Emak. Udah ah, lu nanya kayak gitu-gitu mulu.
Iya, Mak. Kang, mau ke mana? Ke pangkalan. Ngojek? Iya, saya mau ke rumah saudara.
Saya Teh Kinasih mau minta tolong dibikinin surat.
Siang-siang gandengan lu. Kagak boleh.
Be, kalau malam boleh tidak?
Lu mau ngelawan sama gua? Tidak berani, Be. Hah? Tidak berani.
Dulu ya. Iya. Mudah-mudahan lamarannya sukses, diterima jadi karyawan. Iya, Bah. Jangan lupa ajak-ajak.
Amin mau kerja di mana, Pok? Nggak tahu. Bilangnya cuma mau ngelamar kerja.
Waktu ketemu sama teman-teman SMA emak.
Ih, ketemuan gak?
Kang. Mau ke mana?
Iya, saya mau ke rumah saudara saya, Teh Kinasi.
Mau minta tolong dibikinin surat lamaran kerja yang bagus, yang benar.
Oh, lamaran kerja?
Kang Amin udah mau kerja lagi.
Baru mau ngelamar, Kang.
Ngomong aja atuh.
Soalnya saya juga mau pinjam uang sama Teh Kinasi buat ongkos ngelamar kerja.
Yaudah, gak usah bayar.
Alhamdulillah. Makasih, Kang.
Tapi Kang Amin gantiin bensin 2 liter aja.
Itu mah sama aja tukang.
Kang Amin ngelamar kerja di mana?
Jadi supir mobil di rental. Dapat informasi dari Neng Ineke.
Wah, bagus atuh, Kang.
Nanti kalau Kang Amin keterima, jangan lupa sama saya ya.
Saya mah sampai kapan.
Pun gak akan lupa kalau ini teh Kang.
Mas Pur, udah lama ngojeknya?
Bapak mah kepengen si Tisna nggak ngojek lagi.
Bapak pengen Tisna kerja kayak Amin.
Tapi kayak saudara saya yang benar-benar sudah kerja.
Bukan yang baru ngelamar kayak si.

Mas Pur, memangnya kamu gak punya niat nyari kerjaan lain?
Saya sempat mau jadi TKI.
Malah saya sempat belajar bahasa Inggris segala.
Terus? Ya terus sekarang ojek lagi.
Lagi.
Lagian ngojek juga penghasilannya lumayan, Pak.
Satu penumpang 10 sampai 20 ribu.
Rata-rata sehari dapat 10 penumpang.
Berarti saya mengumpulkan sekitar 100 sampai 200 ribu, Pak.
berarti saya mengumpulkan sekitar seratus sampai dua ratus ribu pak

Berarti sebulan penghasilan saya 3 sampai 6 juta.
Eh, kalau dapatnya segitu gedenya.
Gue lagi kagak pengen bubur kacang hijau.
Gue mau nawarin penumpang lo ya.
Siapa tahu mau beli.
Boleh Bang, bungkus satu ya.
Oo.
Mas Pur, kalau sehari suka dapat penumpang berapa?
Rata-rata 5 penumpang, Pak.
Ongkosnya 10.000.
Ya, kalau tukang ojek sering nongkrong di warung sampai siang kayak gini.
Ya dapatnya 5 orang doang.
Makasih, Kang. Sama-sama. Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Gak ada uang pas aja, Mbak, 10.000.
Ini deh, tambahan buat abang.
Jadi pas 10.000.
Be, belakangan ini Babe sering banget nongkrong di pos ronda.
Kagak banget juga kali, Jak.
Ngerti kagak lu?
Lo narik dari tadi.
Ada di rumah.
Barusan gue lewat rumah lo kagak ada siapa-siapa.
Oh, si Tati masih di rumah maknya.
Mbak Be ada perlu?
Cuma lewat doang.
Jalan-jalan nih, Nyak.
Mau ke rumah Ani.
Saya tungguin dah undangannya Bang Udin.